Untuk mengetahui informasi terkini terkait gempa di Sulawesi Tengah, kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Jafar Gebuah di Palu.
Selamat siang, Jafar. Jafar, bisa Anda sampaikan di mana posisi tempat Anda melaporkan pada saat ini, bagaimana kondisinya dan apakah sudah terdata kerusakan apa saja yang terjadi, Jafar? Saya saat ini berada di sekitar Teluk Palu, di mana pada 28 Desember 2018 lalu terjadi gempa bumi dan tsunami dahsyat. Ini adalah jalur sepanjang Teluk Palu hingga pantai barat Donggala adalah jalur sesar aktif Palu Koro yang mengakibatkan gempa yang terjadi.
Semalam di daerah Tambu, Pantai Barat Donggala, Sulawesi Tengah. Ini adalah gempa kesekian kalinya tercatat sejak 1927 hingga hari ini. Tsunami juga tercatat berkali-kali terjadi.
Terjadi di wilayah itu dan gempa bumi dahsyat dari magnitudo 5 sampai di atas sampai mendekati 7 magnitudo itu terjadi di wilayah ini. Sejauh ini Badan Penanggulangan Bencana Daerah Sulawesi Tengah sudah melakukan asesmen awal atas dampak yang terjadi.
Sejauh ini laporannya belum ada korban jiwa akibat gempa bumi semalam yang mengguncang hampir seluruh wilayah Sulawesi Tengah di sekitar.
Lembah Palu, Sigi, dan Donggala yang berkekuatan 6,3 kemudian diupdate menjadi 6,1 magnitudo.
Dalam catatan pemerintah Kabupaten Donggala, sesuai data yang juga dirilis oleh BPBD hari ini, sekitar 3.000 lebih kepala keluarga terdampak.
Sejak malam tadi mereka hanya berani bermalam di depan teras rumah mereka.
Ada sebagian yang kemudian.
Lari ke dataran tinggi setempat, utamanya di daerah Tambu atau daerah-daerah pesisir seperti Kecamatan Balesang, kemudian Labean.
Di mana pada beberapa waktu lalu dari 38 kemudian 2018 996 itu terjadi gempa yang disertai tsunami. Demikian.
Baik, lalu Jafar.
Apakah Anda sendiri masih merasakan gempa susulan dan seberapa besar gempa yang Anda rasakan, Jafar?
Tadi malam, sejak tadi malam itu sampai pagi ini belum ada aftershock atau gempa bumi susulan setelah gempa bumi besar sekitar pukul 22 waktu Indonesia Tengah itu.
Saya semalam berada di dalam rumah, kemudian saya merasa pusing.
Tapi ternyata kemudian gempanya, goyangannya semakin lama, saya baru sadar bahwa ini adalah gempa dan saya mengikuti orang keluar, berlarian keluar rumah.
Dan di sepanjang jalan tadi malam di Kota Palu, hampir 10 sampai 15 menitan, orang belum berani masuk ke dalam rumah sampai benar-benar tidak ada lagi goyangan berikutnya.
Lalu Jafar, apakah saat ini listrik juga masih dipadamkan dan seberapa besar ini berefek pada aktivitas warga?
Warga.
Di laporan terakhir, listrik bisa dinormalisasi sejak pagi tadi, sehingga tidak ada masalah lagi dengan penerangan listrik, termasuk komunikasi seluler di daerah yang menjadi pusat lokasi gempa yang berjarak sekitar 114 km dari kota Palu, Sulawesi Tengah itu dalam kondisi aman dan kondusif.
Meskipun ada beberapa bangunan yang di.
Mengalami kerusakan meskipun bukan kerusakan parah.
Namun ada satu unit rumah warga yang mungkin saja baru selesai dibangun, kemudian seluruh batakonya ambruk, utamanya di bagian dapur.
Jafar, tadi Anda sempat menyinggung sedikit mengenai gempa besar yang terjadi sekitar 5 tahun lalu dan saat itu menyebabkan fenomena likuifaksi.
Lalu bagaimana dengan analisa BMKG terkait gempa yang terjadi pada tadi malam?
Dan apakah ada ancaman seperti itu, Jafar?
Sesuai penjelasan Stasiun Geofisika Palu, BMKG Sulawesi Tengah, bahwa ini memang diakibatkan oleh sesar Palu Koro, sesar aktif Palu Koro.
Namun bukan pada segmen yang mengakibatkan gempa besar pada 28 September 2018 lalu.
Tetapi pada segmen Tambu yang memang juga merupakan.
Adalah bagian dari jalur.
Baik Jafar, terima kasih atas laporan Anda.
Kita harapkan semoga tidak terjadi gempa susulan dan semoga segera ada penanganan bagi warga yang rumahnya terdampak dan tidak ada korban.
Terima kasih Jafar, kita terus tunggu bagaimana informasi terbaru terkait gempa yang terjadi di Sulawesi Tengah.
Selamat bertugas kembali.